Pasti si pincang itu yang mau mencelakakan Amira.
Dan tolol sekali Ihsan.
Bisa-bisanya dia percaya pada Wisnu dan tetap menganggapnya sahabat.
Saya tidak boleh membiarkan si pincang itu mendekat-dekati Amira.
Setelah dua kali gagal.
Dia pasti akan terus mencobanya lagi.
Kok masih di sini sih, Pak?
Bapak kan harusnya pulang.
Pak, Bapak tuh harus.
Sebaiknya kita pulang saja sekarang ya.
Lupakan saja itu.
Saya rasa kamu sudah cukup sembuh, kan?
Lebih baik kamu pulang sekarang.
Daripada kamu berlama-lama di rumah sakit.
Nanti kamu malah tambah sakit.
Sebenarnya ada apa sih?
Tadi aku minta pulang hari ini aja nggak boleh.
Sekarang kok malah ngajak pulang?
Saya rasa memang jalan terbaiknya adalah membawa Amira pulang.
Saya akan lebih mudah menjaga dan merawat Amira di rumah daripada di sini.
Kamu siap-siap ya.
Saya benar-benar khawatir sama Amira.
Saya takut terjadi apa-apa sama Amira, Mas.
Ini yang udah kedua kalinya loh, Mas.
Ini pasti perbuatan si Prabu.
Siapa lagi yang bisa berbuat sekejam itu kalau bukan dia?
Kamu masih ingat kecelakaan yang menimpa aku dan Iksan?
Dia pasti sekarang ingin menurunkan dendamnya dari Iksan ke Amira.
Betapa jahatnya orang itu.
Dan dia mampu berbuat apa pun hanya untuk membuat dirinya puas.
Dendamnya dari Iksan ke Amira.
Kamu benar, Wisnu. Kamu benar.
Jelas-jelas waktu itu Prabu Wijaya itu mengancam aku soal ini.
Kalau kita terus mendekati Amira.
Jadi selama kamu dan istri kamu itu belum melunasi hutang itu,
Kalian gak usah dekati Amira lagi.
Atau saya tidak akan segan-segan untuk mencelakai Amira.
Mas Iksan, Mas Wisnu.
Supaya Prabu tidak mencelakai Amira dan supaya Prabu juga tidak mencelakai kita.
Sebaiknya kita nggak usah ketemu Amira lagi, Mas.
Kamu mau mengikhlaskan anak kita sama Prabu Wijaya?
Kamu tuh benar-benar nggak ngerti ya.
Gak ngerti ya?
Apa artinya Amira untuk aku?
Bener-bener nggak ngerti.
Utari, lebih baik aku mati daripada kehilangan Amira.
Dan aku nggak akan biarkan Amira lebih lama lagi di sana.
Enggak, nggak mungkin.
Aku nggak akan mau menyerahkan anakku kepada Prabu Wijaya.
Atau pada siapa pun.
Aku sangat rindu sama Amira.
Aku benar-benar ingin bertemu dia.
Aku harus cari uang.
Aku harus punya uang untuk menebus Amira dari Prabu Wijaya.
Sampai mati aku gak akan menyerahkan anakku pada siapa pun.
Saya tahu perasaan kamu gak ketemu sama Amira, Mas.
Saya bisa ngerti kamu gak bisa ketemu sama Amira itu seperti apa.
Mas pikir saya rela dengan keadaan seperti ini, Mas?
Mira itu anak saya satu-satunya, Mas.
Dia yang membuat hidup saya bertahan.
Walaupun cobaan saya bertubi-tubi selama ini, Mas.
Aku sangat menyayangi Amira.
Gak ada yang melebihi aku menyayangi dia, Mas.
Aku sangat menyayangi Amira melebihi dari apa pun.
Dan sekarang aku kangen sekali sama Amira.
Aku juga gak tahu kenapa.
Mas, ini semuanya demi keselamatan Amira.
Prabu Wijaya menabrak angkot itu membuat Amira koma dan hampir meninggal.
Dan kemarin terjadi kecelakaan itu, Mas.
Itu gara-gara Amira mau menemui kita.
Apa Mas pikir semua itu kebetulan, Mas?
Aku tahu sekali itu gimana Prabu Wijaya, Mas.
Dia tuh manusia kejam.
Ancamannya itu tidak pernah kosong, Mas.
Dan tidak pernah main-main.
Aku tahu rasa sedih dan perih itu gak bisa ketemu sama Amira.
Aku tahu, Mas.
Tapi semua itu nggak ada artinya demi keselamatan Amira.
Jadi saya mohon sama kamu ya, Mas. Sabar. Sabar, Mas, sabar.
Amira.
Sayang.